Itu maksudnya ya bawaan itu ya. Betul.
Terkait dengan uang yang tadi saksi jelaskan bahwa ada beban tahun yang paling besar itu tahun 2022 untuk umroh.
Bisa saksi jelaskan umroh siapa ini yang dibebankan 1 miliar kepada Dirjen Hortikultura?
Waktu itu Pak Menteri yang kami tahu ya, Pak Menteri bersama keluarga dan bersama beberapa eselon 1 yang ikut.
Baru naik haji. Kami beralasan kami baru naik, kami diajak, tapi kami beralasan kami baru naik haji, kami nggak mau ikut.
Kenapa saksi mau, kan tadi dikatakan bahwa uang uang tersebut tidak ada anggarannya.
Terus saksi kenapa mau memenuhi tersebut? Bagaimana caranya? Kenapa?
Karena semuanya memang diminta seperti itu.
ada yang saksi pernah jelaskan bahwa ini sebenarnya tidak ada anggaran
Bahwa ini waktu itu waktu Bu itu kan disampaikannya ke almarhum.
Terus kami juga waktu itu geleng geleng kepala, ini gimana caranya ini.
Apa ada paksaan nggak pada saksi atau?
Kapan ini menyelesaikan, kapan ini menyelesaikan.
Oleh kalau tidak Pak Hatta, kalau tidak Pak Kasdi.
Selain itu ada konsekuensinya nggak atau akibatnya kalau tidak dipenuhi?
Secara langsung konsekuensinya kami belum melihat.
Tapi tentunya kami terus ditanya terkait dengan hal itu.
Apakah saksi mengetahui juga ada ancamannya istilahnya dibebas tugaskan atau non job istilahnya di kalangan saat itu?
Ya, kami mendengar ada beberapa eselon 2 yang kami lihat yang sempat dinonjobkan.
Ya, salah satunya yang kami pernah tahu dari Direktorat Jenderal Perkebunan.
Kalau nggak salah Direktur Pak Saleh Mutar kalau tidak salah.
Terus ada lagi yang dari Biro Umum kalau tidak salah yang dimutasi.
Terkait tadi kan ada, itu sejak tahun berapa sampai tahun berapa ada uang dikumpulkan?
Dana sharing, istilah dana patungan untuk non budgeter Pak Menteri sejak tahun berapa?
Yang kami lihat cukup masif itu sejak tahun 2012.
Itu apakah saksi mengetahui ada nggak di dirjen saksi itu dilakukan pencatatan?
Kan uang untuk pertanggungjawabannya ada nggak?
Bu Sesdit. Yang membuat siapa saksi?
Sebelumnya ada Pak ini yang ada.
Pak Aidil. Yang membuat catatannya ya, selaku Kabag Umum.
Pernah diperlihatkan kepada saksi nggak?
Terakhir pada waktu proses penggeledahan baru.
Ternyata ada catatan dengan rinciannya.
Ada proses penggeledahan. Di mana saksi ketahui ada proses penggeledahan?
Di Dirjen Hortikultura, di bagian saksi ya?
Ada penggeledahan. Kemudian ditemukan apa?
Catatan ya. Betul. Catatan.
Saksi ingat atau sempat diperlihatkan nggak pada saat penggeledahan?
Ada saksi saat itu, saat penggeledahan?
Ada banyak staf di Direktorat Jenderal Hortikultura saat itu.
Sambil untuk mengingatkan saksi ada barang bukti yang ingin kami perlihatkan yang mulia.
Bulan Januari 2022 beserta bukti pengeluaran.
Tidak tahu dokumen ini dan kemungkinan dokumen ini yang buat adalah Andi Muhammad Idil Fitri.
BB 700. Biar saksi bisa cepat mengingat.
Bisa di zoom tolong sedikit lebih jelas.
Seperti ini ya, ada kegiatan operasional lingkup.
Ini pernah diperlihatkan juga pada saat di penyidikan ya?
Yang dibuat oleh Pak Idil ya?
Kepada laporan yang diberikan?
Sekitar mungkin kalau totalnya mungkin di atas 4 ya.
Kalau ini untuk yang tahun 2023 aja ya?
Totalnya di atas 4 miliar.
4 miliar ya, di sini tertulis 4 miliar.
Di sini ada tertulis dengan keperluannya.
Ada pinjaman, ada operasional pimpinan.
Kunker ke Arab Saudi salah satunya.
Baju personal pimpinan.
Ya, ini yang saya lihat di dalam dokumen tersebut.
Ada beli juga pembelian barang ini?
Ya, ini dokumen yang kami lihat.
Betul ya? Ini semua ya datanya ya.
Kemudian juga ada BB nomor.
Print out kegiatan operasional lingkup kementerian.
Kami tidak tahu. Sesdit ngambil dari mana nih? Kami tidak tahu pemasukannya, tapi sepertinya itu sharing dari
Juga saksi mengatakan sebenarnya ada dana tadi di awal ada dana dana operasional.

Seperti yang saksi ambil, itu diambil dari anggaran yang ada nggak kalau yang dana-dana uang yang dikumpulkan dari sharing eselon 2? Iya. Apakah seperti itu yang atau yang lain sumbernya? Kami sumbernya kami secara
Pasti kami tidak tahu. Karena semuanya Ibu almarhum Sesdit yang mengerjakan bersama.
Para direktur. Cuman kami tinggal mendapatkan laporannya saja. Ini dari sini, dari sini, dari sini, dari sini. Adakah permintaan atau pinjaman dari pihak eksternal, dari luar saya dapat laporan? Kami kurang.
Perannya Prof Imam dalam hal mutasi pegawai. Oke, ini ada satu sebentar, rumor-rumor. Saksi mendengar dari siapa? Jangan Ya, dari banyak ada pejabat-pejabat setinggi.
pak idil yang bisa menjelaskan
Dapatkan info itu dari Bu Sesdit, kita diminta menyiapkan sekian ribu.
pak idil yang bisa menjelaskan
Bacakan mohon izin yang mulia keterangan saksi dalam BAP nomor 34 ya, mengingatkan saksi kembali. Tadi sudah dijelaskan.

Juga ada tertulis ini Dirjen Hortikultura.
Saksi mengetahui bahwa ada juga patungan terkait.
Yang 1 miliar saksi jelaskan tadi, tahu nggak saksi?
Sebagai BAP saksi nomor 35.
Jadi ini tidak langsung, Pak.
Masih ada belum kita bisa lunasi.
Iya, yang belum sanggup kita lunasi ya.
Dalam BAP nomor 35, mohon izin.
Julian Holtikultura dibebankan memberi bantuan sharing.
Sehingga di hortikultura dibebankan uang sebesar 600 juta.
Lebih dari 100 juta rupiah.
Sehingga seingat saya totalnya dibebankan.
Atau Andi Muhammad Idil kepada orang kepercayaan SEL yaitu Muhammad.
600, total akhirnya 1 miliar.
Info yang saya terima dari Bu Sestin ada.
Kami kurang tahu persis permintaannya dari siapa.
Kami hanya dapat laporan dari Ibu Sesti.
Bahwa ada permintaan untuk ini.
Terkait juga untuk bukber, buka puasa bersama.
Kalau nggak lewat Muhammad Atta, Panji, atau Prof. Imam.
Apakah juga pernah mendapat perintah selain untuk pengumpulan uang?
Pernah ada juga nggak tugas di luar yang rutin tugas saksi yang di
Atau melalui staf khususnya?

Yang secara tidak langsung itu terkait dengan rekomendasi impor produk hortikultura.
Itu instruksi langsung dari Pak Menteri atau lewat orang lain?
Yang biasanya lewat Hatta.
Jadi ada perusahaan-perusahaan yang minta berproses untuk mendapatkan rekomendasi.
Untuk mendapatkan rekomendasi impor produk hortikultura.
Jadi rekomendasi yang sifatnya teknis, bukan izin.
Pak Hatta konon katanya ini dari Pak Menteri.
Saksi mengatakan bahwa ada selain ancaman.
Beberapa yang saksi mengetahui sudah dinonjobkan ya tadi Pak siapa, Pak Musafak sama Pak Saleh ya.
Ada nggak yang disampaikan oleh Pak Menteri secara langsung yang saksi ingat lagi, coba pelan-pelan. Ada nggak?
Kalau penyampaian secara langsung kepada kami tidak ada.
Coba ingat, kalau enggak mohon izin yang mulia.
Ada keterangan saksi untuk menyiapkan saksi kembali dalam BAP saksi ya, nomor 49 ini.
Coba untuk saksi saya dengar ya. Ya.
Saya pernah secara tidak langsung memperoleh ancaman atau paksaan dari Syahrul Yassin Limpo.
Seingat saya pernah dikumpulkan bersama dengan para eselon I lainnya di ruangan yang bersangkutan.
Pada saat Pak Syahrul Yassin Limpo menyampaikan dengan kalimat.
Apabila saudara saudara tidak sejalan dengan saya, silakan mengundurkan diri.
Pemahaman saya atas penyampaian tersebut adalah Syahrul Yassin Limpo meminta.
sahrul yasin limpo merasa tidak mampu untuk loyal dengan yang bersangkutan
Loyal maksudnya mampu memahami permintaan Syahrul Yassin Limpo terkait iuran yang diminta.
Untuk kebutuhan non budgeter Syahrul Yassin Limpo.
Yang itu tadi kan yang saya sampaikan secara tidak langsung.
Ya, yang secara tidak langsung, yang secara langsung tidak ada.
Ini kan secara tidak langsung kami dalam keterangan kami di BAP.
Secara tidak langsung menyampaikan, tidak secara artinya.
Kalau tidak loyal, tapi kan tidak terbersit di dalam.
Mohon maaf, bukan kami menjelaskan, tidak terbesit bahwa konteksnya itu.
Tapi kami merasa itu seperti itu.
Oke, tapi yang tadi saya bacakan benar bahwa pernah menyampaikan kalimat.
Itu disampaikan kepada seluruh eselon 1.
Pernah itu kalimat itu pernah disampaikan ke seluruh eselon.
Itu biasanya disampaikan di ruang kita lagi meeting.
Hanya untuk eselon 1 saja atau ya kadang di ruang makan seperti itu.
Biasanya kalau pagi-pagi kita kayak coffee break bersama-sama.
Terus itu disampaikan oleh beliau.
Kemudian ada beberapa kali pertemuan Syahrul Yassin Limpo dalam kurun waktu tahun 2020 sampai 2021.
Yang bersangkutan mengumpulkan saya dan semua eselon 1 dan Pak Sahrul.
Limpo menyampaikan di hadapan kami apabila petinggi Nasdem minta eselon 1 semua dicopot.
Apabila tidak mampu menyelesaikan permintaan partai.
Kepada kami bahwa yang bersangkutan pasang badan dengan mengatakan.
Bahwa selama beliau memimpin tidak ada pejabat yang copot.
Sehingga membuat kami eselon I menuruti permintaan yang bersangkutan.
Maksud dari permintaan partai yaitu terkait pengadaan proyek.
Sembako, RIPH, program partai yang harus dilibatkan.
Saksi mengetahui juga ada pemberian sembako melalui untuk kepentingan Partai Nasdem.
Kalau di eselon satu yang lain juga pernah nggak?
Masih di nomor 49 di paragraf kedua.
Selain itu saya juga pernah dihubungi beberapa kali oleh Kasdi dan Muhammad Atta.
Untuk kepentingan operasional Syahrul Yassin Limpo.
Setahu saya bahasa penyampaiannya dari Kasdi ataupun Hatta.
Sebagai kepada saya dengan kalimat.
Cepat ini Pak Dirjen agar segera disetorkan.
Sedangkan terkait dengan permintaan dan jumlah nominal yang kecil.
Biasanya Panji Haryanto menyampaikan kepada almarhumah Retno Sri Hartati.
Kemudian saya lanjutkan di paragraf terakhir.
2022, Muhammad Atta juga pernah bercerita kepada saya terkait juga Pak Bambang.
Yang terancam jabatannya karena tidak loyal kepada Syahrul Yassin Limpo.
Dengan kalimat yang disampaikan oleh Muhammad Hatta kepada saya.
Pak, lihat itu Pak Bambang sebentar lagi diganti.
Saya tidak mengetahui maksud tujuan Muhammad Atta bercerita kepada saya.
Tapi pemahaman saya bahwa Monata bermaksud mengkhianati saya.
Saya memperoleh informasi dari Pak PLT Biro Oke.
Kepres tersebut terbit bulan September 2020.
Namun kepres tersebut ditahan oleh Zulkifli di mejanya tanpa alasan.
Kepres tersebut terbit Bambang secara Direktur Majelis Valid.
Namun kenyataannya Bambang tetap pada jabatan Badan Karantina Pertanian.
Sampai dengan perubahan nomenklatur menjadi Badan Karantina Indonesia pada September 2020.
Saya tidak tahu kesempatan apa yang terjalin antara Pak Bambang dengan Syahrul Yassin Limpo.
Sehingga Pak Bambang statusnya masih tetap menjadi Kepala Badan Karantina Pertanian.
Mengetahui bahwa Pak Bambang ternyata sudah menjadi staf ahli menteri.
Sejak kami ditunjuk sebagai PLT Sekjen Kementerian Pertanian.
Bahwa Pak Bambang ternyata sejak bulan September tahun 2020.
Sudah ada Kepres sebagai staf ahli menteri.
Bukan, bukan diusulkan, sudah kepres.
Ya, sudah diberhentikan sebagai di Kepresnya itu.
Diberhentikan sebagai kepala badan karantina.
Eselonnya sama nggak antara kepala badan dengan staf ahli itu?
Ya, bedanya tidak memimpin institusi.
Tidak memimpin institusi besar seperti Badan Karantina Pertanian.
Pak Bambang ini kami diminta klarifikasi oleh di Seskab.
Dan terinfokan kepada kami dari Pak Bambang.
Bahwa kami pun di tahun 2020.
Tapi kami belum pernah menerima surat tersebut.
Kami dapat dari Pak Bambang.
Dua itu, walaupun kenyataan tidak jadi.
Mungkin ada rekomendasi rekomendasi yang.
Adanya lewat Pak Hatta diminta rekomendasi untuk RIPH itu ya?
Bisa saudara menyanggah apa yang disampaikan oleh penuntut umum?
Tapi jangan langsung gitu, Pak, ya.
Bicara supaya orang tidak kaget.
Sepanjang pertanyaan-pertanyaan itu.
Sesuai dengan acara kami masih.
Seperti pertanyaan-pertanyaan yang menjebak.
Sepanjang masih wajar, Pak, kami tetap akan.
Bisa saudara menyanggah tapi dalam batas-batas ini.
Dan kami ingatkan juga ya saudara saksi.
Ragu atau tidak mengetahui apa yang saudara sampaikan.
Saudara tegas katakan ya.
Itu mungkin kan berarti belum pasti ya Pak ya.
Jadi karena ini menyangkut nasib orang, jadi saudara harus tegas.
Kalau saudara tahu harus tegas mengatakan tahu dan beri penjelasan.
Ya, jangan ada kata-kata mungkin lagi ya.